Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan di gedung KPU Jakarta.
Selamat siang, Cila.
Cila, saat ini bagaimanakah persiapan proses pengamanan di sana?
Jelang pengambilan nomor urut Pilpres yang sedianya akan dilaksanakan pada malam nanti.
Selamat siang, Fani.
Kurang lebih 9 jam lagi KPU akan segera melakukan pengundian nomor urut Capres dan Cawapres Pemilu 2024.
Dan saat ini masih seperti tadi pagi bahwa sejumlah persiapan pengamanan ini sudah dilakukan.
Di mana semakin siang ini personil kepolisian yang berjaga di sekitar gedung KPU juga sudah semakin bertambah.
Juga ada dua mobil taktis yang juga diparkir di depan gedung KPU untuk menjaga keamanan di area gedung KPU.
Dan juga kami juga sedang berada di lantai 2, tepatnya di depan ruang sidang utama gedung KPU.
Di mana saat ini juga belum steril begitu.
Tapi dipastikan mulai sore hari nanti sekitar pukul 16 atau pukul 17 nanti.
Lantai 2 ruang sidang KPU ini.
Akan sudah disterilkan mengingat dua pasangan calon Jokowi Maruf dan juga Prabowo Sandi.
Sedang bersiap menuju ke gedung KPU Jakarta Pusat.
Dan mengenai pengamanan, seperti yang sudah disebutkan Fani tadi bahwa sekitar 3.886 personel gabungan.
Dari TNI, Polri, dan juga Pemprov DKI sudah berjaga-jaga di sekitar gedung KPU.
Rekayasa arus lalu lintas juga sudah dipersiapkan, di mana nanti sekitar pukul 17.
Di depan jalan.
Di depan gedung KPU, yakni di Jalan Imam Bonjol, ini akan ditutup di kedua arahnya, baik dari arah Kuningan.
Ataupun Menteng menuju ke arah Bundaran Hotel Indonesia maupun juga ke arah sebaliknya.
Namun rekayasa ini juga masih bersifat situasional melihat kondisi nanti karena memang KPU melarang.
Masa kelompok kedua kubu ini untuk melakukan arak-arakan begitu menuju ke gedung KPU.
Menjelang nanti pengundian yang akan dimulai sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan juga dari.
Tim Jokowi Maruf ini sudah mempersiapkan beberapa skenario begitu untuk.
Kemudian datang ke gedung KPU di mana nanti para
Sekjen Koalisi Pendukung Jokowi Maruf ini sudah berkumpul di Rumah Cemara.
Yang nantinya akan bersama-sama menuju KPU sekitar pukul 17.
Dan juga ketum para partai koalisi Jokowi bersama juga dengan paslon yakni Jokowi Maruf ini akan berkumpul bersama-sama di Rumah Aspirasi.
Di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat untuk.
Kemudian bersama-sama ke gedung KPU sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Dan juga untuk Prabowo Sandi juga akan melakukan perjalanan bersama-sama dari rumah Prabowo di Kertanegara sekitar pukul 19 begitu.
Untuk kemudian langsung menuju KPU dan nanti di KPU juga sudah langsung bertemu dengan para ketua umum Partai Koalisi Prabowo Sandi.
Kemudian memang yang menarik juga bahwa nanti malam rencananya juga.
Jokowi Maruf akan berkunjung atau akan datang ke Tugu Proklamasi.
Di mana di sana sejumlah pendukung juga sudah menunggu untuk kemudian Jokowi Maruf menyampaikan pesan-pesan di sana.
Dan di acara pengundian nanti juga KPU memperbolehkan, mempersilahkan para pasangan calon ini untuk memberikan sambutan sekitar 5 hingga 10 menit.
Setelah pengundian dilaksanakan. Dan setelah tahapan pengundian ini selesai, Fani, pada tanggal 23 September besok.
Artinya hari Minggu besok.
Ini KPU secara resmi akan membuka deklarasi kampanye damai yang rencananya akan dimulai pada pagi hari sekitar pukul 6 di lapangan Monumen Nasional Jakarta Pusat.
Dan tadi juga Komisioner KPU Ilham Saputra juga menyebut bahwa selain tahapan dari pengundian pasangan calon presiden dan wakil presiden,
Juga sempat disebutkan dan dijelaskan juga bahwa KPU sedang melakukan proses lain.
Di mana kemarin juga sudah ditetapkan sekitar 7.900 daftar calon tetap anggota DPR dan juga sekitar 800 anggota DPD yang sudah ditetapkan kemarin oleh KPU.
Dan prosesnya pun ini masih berjalan di mana salah satu anggota DPD yang batal ataupun yang namanya dicoret dari daftar calon tetap, yakni Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang atau OSO, ini juga sedang melakukan proses hukum di mana ia akan melakukan gugatan ke Bawaslu untuk menggugat KPU.
Dan ini pun prosesnya juga masih akan berjalan terhitung 3 hari sejak penetapan kemarin, dan proses adjudikasi dan juga mediasi antara KPU, Bawaslu dan juga pihak penggugat dan dalam hal ini adalah OSO ini akan berlangsung selama 14 hari ke depan.
Itu artinya masih ada proses cukup panjang dari penetapan calon legislatif ataupun dalam hari ini adalah calon senator yakni anggota DPD peserta pemilu 2000.
Namun kita akan sama-sama melihat seperti apa prosesnya.
Dan tentu kita masih juga menunggu.
Bagaimana nanti persiapan di KPU menjelang pengundian pada pukul 20 malam nanti.
Tentunya kami nanti akan kembali lagi ke Anda untuk memantau bagaimana situasi terkini jelang pengambilan nomor urut calon presiden dan wakil presiden nanti.
Terima kasih Cila atas laporan Anda.